Catnya di atas. Oke, Pak De. Sini, sini, sini.
Maafin Pakde, maafin ya Pakde, Haikal maafin.
Dia, Bu, dia mau ngintip-ngintip kami, Bu.
Ya Ustazah, tadi Haikal lagi ngapalin ayat kursi.
Haikal lagi cari tempat yang enak sama nyaman.
Di masjid ada orang latihan.
Ya udah, saya nyasar ke sini.
Saya lihat di sini enak ya udah.
Ya udah, berarti semua ini cuma salah paham aja.
Haikal, kamu kembali ke asramanya ya nak ya.
Ya, Ustazah.
Ayo disapu-sapu lagi, dibersihin lagi ya.
Ada apa, Pak De?
Kebetulan Pak D butuh bantuan.
Yuk masuk, kita ngomong dalam ya.
Itu anak.
Naik perahu bawa meriam udah tahu diam-diam Ustadz.
Tadi saya lihat dia jalan.
Sambil celingak celinguk kanan kiri kanan kiri.
Seperti sedang memantau kondisi sekitar untuk mencoba kabur.
Kita ikutin ya, kita ikutin, kita cegah dia supaya nggak kabur lagi.
Dia pasti mau kabur, Ustadz.
Dia duduk di situ pasti lagi mikir.
Daripada kita suuzon.
Alangkah lebih baiknya, lebih baik kita langsung tabayun aja ke orangnya.
Ini pohonnya angker.
Tuh, Ustadz lihat dia kabur.
Dia tahu udah diikutin, makanya dia kabur.
Yuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sobri yang paling ganteng di pesantren ini.
Seperti yang kalian ketahui bahwa ada.
Kalau jalan tuh lihat-lihat dong.
Kalau jalan tuh pakai kaki.
Walaupun kita punya mata kaki, tapi jalannya harus pakai kaki.
Ngapain sih di sini?
Kamu sendiri ngapain di sini?
Aku tuh lagi latihan.
Kurang kerjaan banget.
Tahu nih, Pak Ustadz.
Dia karena mau kabur, terus kepergok saya, Pak.
Terus dia mau mukul saya deh, Pak.
Enggak, Pak, saya nggak mau mukul.
tuh mau mukul tuh pak mau mukul tuh
Sudah cukup ya.
Sesama saudara muslim itu tidak boleh saling berkelahi ya.
Sekarang kalian maaf maafan.
Kenapa tadi kamu coba untuk kabur?
Terus saya duduk.
Pas saya duduk itu ada suara-suara aneh kayak makhluk-makhluk aneh gitu, Pak Ustadz.
Semua ucapan itu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah.
jadi jangan bawa bawa
Sekarang demi Allah, Pak Ustadz.
Haikal kan pinter ya. Udah, ya.
bantuin teman teman ya
Kamu bantuin Pakde ngecat juga?
Iya kal, tadi kamu juga dihitungin sama Pak De.
Wah, kayaknya seru tuh.
Kebetulan bantuin Pak De ngecat ya.
Ya, Pak De.
Catnya di atas.
Pakde, Pakde.
Aduh, Pakde.
Pakde, maaf, Pakde.
Maafin Pak De.
Maafin ya, Pak De.
Haikal maafin.
Haikal, Pakde.
Pelan pelan pelan.
Jangan ke sini, Pak De.
Jangan pakai ini.
Pelan-pelan, Pak De.
Pelan-pelan, Pak De.
Kita cuci, Pak De.
Alhamdulillah pada kesempatan kali ini.
Kita sama-sama akan melihat dan mendengar.
Santri kita, kebanggaan kita semua, yaitu Haikal.
Untuk membacakan hafalan ayat kursi.
Yang kemarin sempat tertunda karena lupa.
Nah, mudah-mudahan kita doakan Haikal hari ini tidak lupa lagi.
Lancar bisa membacakan ayat kursinya.
Dan bisa menjadi barokah untuk kita semua.
Jadilah diri kamu sendiri.
Sobri, kamu gak boleh kayak gitu.
Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang suka membanggakan diri.
Iya, tidak. Hanya lu jadi orang betul sekali.
Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'iznihi.
Ya'lamu ma baina.
Wa ma khalfahum.
Pak Ustadz, terlalu gembira saya.
Kamu sudah bisa melaksanakan tugas yang Ustadz Musa berikan untuk menghafal ayat kursi.
Sekarang kamu temui Pak Demu, kamu cium tangan sama beliau.
Bukan kau tak perlu harta untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia, itulah kuncinya.
Ya, mau gorengan.